Negeri Tjahjo Kumolo menjamin aparatur sipil negara dan pegawai pemerintahan lain akan bersifat netral dalam pemilu 2019.
Walaupun beberapa di antaranya terlibat kampanye.
Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo kembali menjamin aparatur sipil negara dan pegawai pemerintahan akan bersifat netral dalam pemilu 2019.
Ia juga menyebut tidak ada anjuran bagi para aparatur sipil negara dan pegawai pemerintahan untuk mendukung pasangan capres dan cawapres tertentu.
Cahyo mengimbau Badan Pengawas Pemilu untuk menindak para aparatur sipil negara dan pegawai pemerintahan lain.
Yang menggunakan fasilitas negara untuk berkampanye dalam kampanye terbuka hingga 13 April mendatang.
Ya, saya kira tugasnya ada pada Panwas. Silakan Panwas melakukan telahan, silakan Panwas melakukan koreksi, silakan Panwas melakukan pemanggilan.
Silakan Panwas melakukan pengadilan sebagaimana ketentuan undang-undang yang ada.
Kami dari pihak Kemendagri, dari pihak ASN saya kira terbuka.
Ini kan pilihan, pisahkan antara ASN yang dia tegak lurus sama dengan TNI Polri yang netral.
Sama dia punya pilihan itu masing-masing, nggak bisa dipisahkan. Itu hak bebas.